Naik permadani terbang, Pi. Ternyata.
Mami sama Papi di situ, mereka pasti bakal ngeliat.
Gue. Abrakadabra. Cepat balik arah. Nggak ada orang. Kita dikerjain nih.
Cuma sekali. Sheryl. Masa indah, masa biru, masa. Sheryl. Sheryl, gue pasti akan
Ketemu lagi, Share. Kasian Mami. Seandainya Papi nggak ngotot mau jodohin.
Gue sama anaknya Om Dhani. Permadani.
Mungkin ini yang namanya cinta ya. Walau gue gak yakin bisa ketemu cowok itu atau.
Tapi hati gue gak bisa bohong. Gue gak bakal pulang sebelum
Opi batalin niatnya.
Buat jodohin gue sama.
Om Dhani. Kasihan Jojo. Harusnya gue nggak usah.
Sakit gara-gara gue. Maafin Kak.
Ke mana, sayang? Jojo. Oh, Jojo.
Ke mana kamu? Jojo! Jojo!
Jojo, oh Jojo, kamu udah pulang sayang. Siapa yang bawa
Kantor polisi? Ah, Pak. Papi! Apa? Papi, Papi, Seril, Pi. Papi lihat, ini benar-benar Seril kan, Pi? Papi lihat, Pi. Dia naik permadani terbang, Pi. Ternyata dia nggak diculik, Pi. Dia baik-baik aja. Loh, loh, loh, loh, loh, loh. Ini kan permadani terbang.
Yang waktu itu Papi lihat di mall. Hah?

Cari Cheryl sekarang juga. Kita harus cari dia sekarang juga di mana.
Ngeliatin dia.
Dia jatuh.
Kepala benjut gimana?
Tahu gimana sih? Ayo kita cari. Mau nyari. Kak Cecil enak banget ya, Kak. Udah pagi.
Iya, Kak. Loh. Aku
kita cari dulu anak ini
Ke mana? Kita punya sayap. Wih, kamu ini gimana sih? Bego, bego, bego. Gampang. Kita cari dulu anak ini. Ya, si Udin mana? Ayo panggil Udin yuk. Den, Den! Jalan, Den, jalan. Selamat malam pemirsa dalam Breaking News.
Kalau Amerika memiliki pahlawan masyarakat seperti Spiderman atau Superman.
Ternyata kota ini juga memiliki pahlawan yang naik permadani terbang.
Gadis berusia 16 tahun yang identitasnya masih misterius ini.
Selalu muncul setiap masyarakat mengalami kesulitan.
Demikian rekaman kamera amatir yang berhasil kami kumpulkan.
Lihat itu, Pi.
Itu Sheryl kan anak kita yang dulunya manja.
Sekarang dia sama Permadani terbangnya jadi pahlawan di kota kita.
Anak kita udah berubah.
Yang dulu manja sekarang.
Sekarang jadi mandiri, jadi pahlawan.
Mama, lihat deh.
Mau Sheryl kek.
Papa nggak peduli.
Yang pasti dia itu sudah menghina keluarga kita.
Sayang, kamu harus lupain dia.
Nanti Mama cariin gadis yang lebih normal.
Gak aneh kayak dia.
Sheryl kan pernah nolong Mama.
Harusnya mama jangan ngejek gitu dong.
Cheryl tuh gadis yang kuat.
Gak kayak gadis-gadis yang lain.
Tapi kamu nggak boleh terlalu berharap sama dia.
Dari awal dia nggak mau kenal sama kamu.
Makanya dia kabur dari rumah.
Pa, Ma, itu kan karena Sheryl tuh belum kenal Gio.
Coba Sheryl udah kenal Gio dari awal.
Seperti giok.
Pasti semua ini tuh nggak akan terjadi.
Sampai Gio bisa ketemu Sheryl.
Jadi, permadani terbang itu kepunyaannya Museum Antik, iya?
Betul, Pak.
Betul sekali, Pak.
Bapak atau Ibu bisa segera menghubungi kami.
Ini, Pak, alamat kantor kami, Pak.
Nanti kalau misalkan anak kami sudah pulang,
Kami pasti akan memberitahukan bapak-bapak ya.
Cuma ada satu pertanyaan dari saya, Pak.
Kenapa sampai permadani terbang itu bisa lepas?
Dari pengawasan Bapak.